Jadi keputusan saya untuk hadir hari ini adalah lebih memaparkan apa yang kita sudah sampaikan.
Terutama di DPR, Pak Andreas tahu, dan tentu apa-apa yang selama ini kita lakukan untuk kemudian ke depan.
Menjadi suatu fokus bagi pemerintahan baru.
Jadi ini adalah disclaimer dari saya supaya tidak dianggap tidak beretika.
Kami akan memulai dengan bacaan kondisi perekonomian global yang memang sangat dinamis dan menjadi sangat kompleks.
Kalau Pak Cyril Harinowo sangat tahu sebagai bank sentral.
Mungkin beliau waktu di Bank Sentral mengalami tahun 70-an, 80-an.
Waktu itu juga sama, inflasi di Amerika Serikat tinggi sekali, bahkan mencapai double digit.
Sehingga waktu itu bank sentralnya menaikkan suku bunga lebih dahsyat dari sekarang hingga 18.
Itulah yang kemudian menjadi salah satu shock besar di dalam perekonomian Amerika pasca depresi.
Hari ini mungkin inflasinya tidak sedahsyat, tapi tetap merupakan suatu shock.
Karena dalam lebih dari satu dekade, perekonomian di negara-negara maju.
Inflasinya selalu relatif sangat rendah.
Bahkan di Eropa mendekati nol atau kadang-kadang sedikit deflasi.
Di Jepang itu sudah hampir 2 dekade deflasi.
Inflasi dan deflasi sama dengan berbagai makanan atau obat, terlalu banyak pasti jelek.
Karena setiap hari tidak ada progres, yang ada adalah turun, turun.
Dia merampok atau menggerus daya beli dan confidence.
Nah, inflasi yang terjadi terutama pasca pandemi.
Jadi kita masih ingat tahun 2020 kita semuanya nggak mungkin kumpul seperti ini.
Kita semuanya di rumah, distant to each other.
Sesudah pandeminya bisa diatasi dengan vaksinasi.
Orang bergerak dan melakukan aktivitas.
Suddenly, dengan tiba-tiba, dengan aktivitas yang normal.
Permintaan terhadap barang dan jasa melonjak.
Dari tadinya, tadi Romo Effendi mengatakan apa istirahat ya tadi ya.
Nah, kita waktu pandemi juga diistirahatkan sama alam.
Sesudah itu tiba-tiba beraktivitas.
Maka permintaan yang melonjak karena orang mulai beraktivitas kembali.
Tidak bisa diikuti oleh supply side-nya.
Itu menimbulkan inflasi pertama.
Ditambah dengan perang di Ukraina.
Di mana Ukraina dan Rusia adalah lumbung pangan dan lumbung.
Maka memunculkan alasan kedua inflasi.
Yaitu kenaikan harga energi dan harga pangan.
Gandum, even minyak goreng.
Karena di sana sunflower cooking oil itu adalah supplier besar.
CPO kita naiknya menjadi sangat tinggi.
Makanya terjadi krisis minyak goreng di Indonesia.
Ini yang menggambarkan bagaimana inflasi muncul karena disrupsi karena pandemi.
Yang kemudian suddenly normalize.
Dan kemudian terjadi persaingan geopolitik.
Terjadinya perang yang menimbulkan disrupsi sisi supply.
Pasti tanya kepada Pak Cyril Harinowo, bekas Bank Sentral.
Bank sentral langsung suddenly menjadi fokus.
Dalam artian di dunia mengatakan.
Inflasi ini disebabkan oleh disrupsi supply.
Jadi bukan karena agregat demand.
Karena jumlah uang beredar yang lebih besar.
Sehingga memang ini menimbulkan kompleksitas dari sisi policy response.
Bank sentral tetap harus menaikkan suku bunga.
Dan kenaikan suku bunga karena so sudden.
Maka bank sentral juga terpaksa menaikkan suku bunganya cukup cepat.
Dalam waktu yang sangat pendek.
Amerika Serikat menaikkan 500 basis point.
Itu artinya 5% dari tadinya hampir 0.
Kemudian naik menjadi di atas 5.
Hanya dalam waktu kurang 18 bulan.
Sama seperti tubuh yang sehat.
Kalau tiba-tiba kita dihadapkan pada suatu shock.
Entah itu angin yang sangat keras.
Suhu AC yang terlalu dingin.
Atau kita di padang pasir kena matahari terlalu besar.
Dengan shock kenaikan 500 basis point.
Inilah yang menyebabkan banyak.
Waktu Bapak dan Ibu sekalian ingat.
Banyak prediksi ekonomi dari tahun 2000.
Dan sekarang continue di 2000.
Dunia tidak baik-baik saja.
Karena akan mulai terasa shock itu.
Ini baru satu sisi dari sisi yang disebut.
Kenaikan inflasi yang menyebabkan kenaikan suku bunga.
Dan ternyata inflasinya itu stubborn.
Atau keras kepala dia tetap aja.
Namun inflasi tidak segera turun.
Analisa ekonomi mengenai masalah inflasi ini.
Ini yang menyebabkan kemudian.
Artinya yang higher inflasinya.
Dan itu enggak dalam waktu yang cepat.
Yang kemudian akan segera turun.
Karena tadi katanya ini tujuannya untuk bicara tentang prospek.
Ini salah satu prospek yang harus diperhatikan.
Kalau US dollar interest rate-nya tinggi.
Nanti implikasinya spill over ke seluruh dunia.
Tapi ini tidak merupakan satu-satunya masalah dunia.
Ada tensi geopolitik yang makin meningkat.

Di mana Amerika Serikat bahkan menerima.
Dan mengajak RRT masuk ke WTO.
Banyak company Amerika Serikat invest di RRT.
Sekarang ini hubungan mereka retak.
Di dalam politiknya Amerika.
Seluruh FDI dan ekspor dari RRT.
Tidak hanya mengancam employment di Amerika.
Tapi sudah sampai kepada yang dianggap mengancam security.
Dan dominasi Amerika Serikat.
Seolah-olah masalah tidak cukup kompleks.
Kalau kita menebar masalah.
Menebar angin menuai badai.
Bumi akan bisa men-sustain activity.
Tadinya dunia itu penduduknya 6 miliar.
Jadi 7 miliar, sekarang 8 miliar.
Mungkin akan menjadi 9 miliar.
Dan sesudah itu 9 miliar makin tua.
Tapi kalau penduduk suatu negara.
Sudah di atas 10 atau 15%.
Itu artinya society itu mulai aging.
Dan banyak negara tetangga kita.
Sudah aging secara sangat cepat.
Singapura itu sudah lebih dari satu dekade.
Meminta supaya perempuan mau menikah.
Bahkan ada paket kebijakan negara.
Untuk pacaran, untuk honeymoon gitu.
Nggak manjur juga sih gitu.
Kemudian RRT kita semuanya tahu.
Tapi lebih dahsyat agingnya adalah South Korea.
Selain Jepang yang kita semuanya tahu.
Negara-negara yang memang very.
Dan mereka sangat alpha male.
Itu menyebabkan perempuan merasa.
Tidak worth untuk kemudian berumah tangga.
Tapi sekarang di Asia itu very rapid.
Beberapa kantong yang masih punya.
Pertumbuhan ekonomi, pertumbuhan manusia.
Di mana demografinya muda adalah Filipina.
Semuanya pasti tahu kalau Jesuit.
Kita di sini Afrika some.
Tapi the rest itu banyak yang sudah mulai aging.
Is a combination yang akan memberatkan.
Dan kita menghadapi juga disrupsi.
Yang terus-menerus dari teknologi digital.
Itulah kondisi yang kita hadapi.
Ya, order yang kemarin mungkin tidak lagi.
Tapi dunia ini sekarang namanya new order.
Ini adalah majalah ekonomis.
Kita nggak tahu what new order.
Nah, saya tidak menggarami lautan.
Tahun 2020 di depan para Jesuit.
Beliau mengatakan kita dihadapkan.
Pada pilihan di antara dua jalan.
Satu jalan mengarah pada konsolidasi multilateral.
Sebagai ungkapan rasa tanggung jawab global.
Yang diperbarui atas solidaritas.
Yang berakar pada keadilan.
Amazingly, kemarin saya di Malaysia diundang.
Di dalam konferensi global ekonomi Islam.
Mengarah pada pencapaian perdamaian.
Serta persatuan sebagai satu keluarga umat manusia.
Yang merupakan rencana Tuhan bagi dunia kita.
Dan yang ini sedang mendominasi adalah.
Jalan ini mengabaikan orang miskin, rentan.
Dan mereka yang terpinggirkan dalam hidup.
Tidak hanya individu, tapi juga negara.
Banyak negara yang miskin dan mereka rentan.
Dan mereka sekarang ada di dalam makin terpinggirkan.
Dan juga merugikan masyarakat keseluruhan.
Menyebabkan sendiri luka pada semua orang.
Jalan ini tidak boleh menang.
Saya cuma mengquote dulu ya, tidak menyuruh loh.
Tapi ini exactly persis yang sekarang ini sedang terjadi.
Di dalam pertemuan-pertemuan saya.
Entah di G20 pada saat G20 kita presidensi.
Di situ mulai bulan Februari tiba-tiba pecah perang Ukraina.
Waktu itu kelompok G7 bilang.
Sri Mulyani, you have to expel Rusia dari G20.
Tapi ini tidak mudah.
Di dalam semua fora internasional blocking yang disebut tadi.
Semakin mengucilkan dan inward looking menjadi sangat kentara.
Dan dalam suasana di mana global world fragmented.
Yang paling dirugikan adalah selalu kelompok paling rentan dan miskin.
Climate change yang paling dirugikan dan menderita pasti kelompok yang paling rentan dan miskin.
Jadi ini adalah keterpanggilan kita sebagai manusia.
Dengan yang memiliki rasa peri kemanusiaan.
Moga-moga yang adil dan beradab.
Nah, kembali ke ekonomi lagi.
Kalau kita lihat tahun 2023 lalu.
Alhamdulillah, puji syukur, relatif baik.
Ekonomi kita masih bisa tumbuh di atas 5.
Pada saat seluruh ekonominya melemah di dunia ini.
Inflasi kita bahkan hanya 2,5.
Pada saat dunia sedang struggle dengan inflasi sangat tinggi yang menyebabkan tadi higher for longer.
Nilai kita cukup stabil meskipun lebih lemah dari nilai tukar asumsi.
Federal Reserve capital outflow terdorong keluar kembali ke Amerika Serikat.
Suku bunga kita dari SBN, surat berharga negara.
Masih relatif stabil di 6,68 di bawah 7%.
Pada saat Amerika Serikat menaikkan 5.
Kita tidak melonjak menjadi 13.
Tapi orang biasanya goes unnoticed.
Karena dianggap stabilitas itu ya memang seharusnya ada gitu.
Kalau stabil, ya berarti everything is fine.
Tahun ini kita masukin tahun 2024 dan environment-nya belum membaik.
Dan kita sudah merasakan headwind itu terasa sekali.
Makanya waktu kuartal 1 dengan pertumbuhan tetap di 5.
Tapi tidak boleh dianggap taken for granted.
Dan nilai tukar kita sempat dan melonjak di atas 16.000.
Suku bunga kita juga mulai terasa pressure-nya mendekati ke 7%.

Date sampai dengan Mei, April masih di 6,5.
Harga minyak juga lebih volatile.
Karena kejadian di Iran, kemudian terjadi yang Palestina.
Ini semuanya menimbulkan uncertainty baru di dalam kondisi dunia.
Indonesia terus harus menjaga ketahanan.
Karena we cannot complain about weather yang berubah secara cepat.
Kalau Anda punya ketahanan badan lebih, walaupun ada badai.
Kita tetap akan kena basah, kita terterpa angin.
Kita tidak bisa mengontrol itu, tapi yang kita bisa kontrol adalah badan kita.
Resiliency adalah sesuatu yang sangat penting.
Neraca perdagangan kita menjadi salah satu dari sisi external balance.
Nanti kalau pertanyaan ke Bu Mari yang susah-susah mengenai hal itu.
Karena beliau bekas Menteri Perdagangan juga.
Tapi Indonesia dengan hilirisasi menciptakan surplus neraca perdagangan yang jauh lebih besar.
Dan ini menciptakan ketahanan lebih tinggi.
Meskipun kita waspadai tahun 2023 dengan surplus Januari April mencapai 16 billion.
Namun inflasi kita masih terjaga baik.
Kita melihat inflasi kita masih 2,6 year to date.
Hanya kalau dilihat komponennya di sebelah sini makanan.
Saya teringat ibu saya itu almarhum adalah seorang statistician.
Jadi dia pasti sangat paham mengenai statistik.
Itu pun menanyakan kepada saya.
Karena tadi Pak Tenelius bilang saya hobinya jadi menteri.
Waktu itu saya sudah jadi Menteri Keuangan.
Waktu itu conversationnya is like this.
Dok, kok pemerintah bilang inflasi cuma 5% waktu itu?
Itu si Mbok kemarin ke pasar, harganya beras itu naik 50%, ayam naik 30.
Kowe piye carane ngitung inflasi?
Ini seorang yang tidak illiterate loh.
Jadi lebih mudah saya bikin conversation.
Tapi persepsi masyarakat memang seperti itu.
Meskipun kalau kita ditanya dan menanyakan ke BPS.
Cara menghitung komposit jumlah barang dan jasa yang dikonsumsi masyarakat lebih dari 100.
Dan kemudian masing-masing punya bobot.
Memang bobot makanan seperti beras, rokok, unfortunately.
Dan juga beberapa barang jasa tertentu termasuk pulsa.
Itu cukup tinggi di dalam bobot konsumsi masyarakat.
Jadi kalau barang-barang yang dikonsum masyarakat itu cukup besar.
Dia naik sedikit, dia membawa inflasi cukup tinggi.
Nah, oleh karena itu pemerintah akan terus melihat.
Bahwa masalah inflasi is not.

Karena banyak ini adalah masalah logistik, masalah distribusi, masalah pasokan.
Dan ini kita lakukan concerted effort.
Bahkan sekarang di dalam instrumen APBN fiskal, APBN kita.
Kita sebutnya hashtag uang kita, bukan uang Sri Mulyani, bukan uang Kemenkeu, uang kita semuanya.
Itu adalah salah satu komponennya adalah insentif fiskal kepada pemerintah daerah.
Kita kasih reward kalau inflasi di daerahnya rendah.
Zamannya Pak Cyril di Bank Sentral belum ada instrumen itu.
Karena kita tahu kadang-kadang suatu daerah inflasi tinggi karena cabai kalau di Manado hilang.
Wah, itu tinggi banget inflasinya.
Dan hal-hal seperti itu yang harus diatasi oleh kepala daerahnya secara antisipatif.
Kita memberikan reward kalau inflasi mereka rendah.
Ini yang menyebabkan Indonesia relatif berhasil menjaga inflasi rendah.
Tidak berarti kita sama sekali tidak terpengaruh oleh pergerakan komoditas dunia.
Dengan hal tersebut kita bisa menjaga confidence market atau konsumen.
Dan tadi disebutkan growth kita di 5,11 karena konsumsi atau konsumen masih relatif terjaga.
Dan kita sudah lihat bahwa ada pertumbuhan dari penjualan retail, semen.
Dan ini yang harus kita waspadai.
Namun ekonomi kita masih tumbuh di 5,5.
Dan ini mampu menciptakan lapangan kerja serta menurunkan kemiskinan.
Kalau kemiskinan yang di measure sekarang di 9.
Kemiskinan ekstrim yaitu yang betul-betul basic necessity.
Kita sekarang sudah mendekati 0% pada akhir tahun ini.
Artinya kita tidak berorientasi hanya pada pertumbuhan.
Dan ini tidak hanya di Jakarta atau di Jawa.
Sekarang pertumbuhan juga tumbuh di berbagai daerah.
Mungkin banyak di ruangan ini menanyakan.
IKN pakai APBN berapa banyak?
Bangunnya kok cuman di Kalimantan.
Anda banyak yang tidak tahu bahwa Sumatera, jalan tol utara selatan itu biayanya juga sangat besar.
Dan itu diharapkan akan membuat perekonomian Sumatera bisa jauh lebih baik dan diverse.
Sulawesi selama ini termasuk daerah yang sangat resilient.
Papua dan Maluku banyak ada smelter meningkat.
Bali sesudah pandemi recover.
Jadi ini semuanya menggambarkan bahwa perekonomian secara regional juga.
Jaga sehingga pertumbuhan tidak terkonsentrasi pada satu tempat dan.

Perjalanan Indonesia menuju Indonesia maju masih panjang.
Dan kita sekarang walaupun ada di middle slightly upper, itu tidak berarti menggaranti, menjamin kita akan menjadi high income country.
Dari seluruh dunia, 194 negara di dunia yang bisa masuk menjadi advanced high income country itu enggak banyak.
Yang bisa lepas dari middle income trap.
Jauh lebih baik, yang bisa lepas sangat sedikit.
Asia termasuk yang banyak lulus bagus. Negara tetangga kita seperti Singapura, Taiwan, dalam hal ini Hong Kong lebih dulu. Mereka dulu disebut sebagai ekonomi sendiri, tapi sekarang bagian dari RRT.
Kemudian Korea Selatan.
Dan sekarang RRT juga akan catching up.
Karena daerah Asia, Asia Timur terutama dalam hal ini adalah relatively damai.
Tidak terjadi perang terus-menerus seperti di Middle East atau to some extent some part of Amerika Latin.
Nah, untuk bisa mencapai high income country kita butuh terus investasi di bidang yang sangat penting, yaitu manusia.
Dalam hal ini tujuannya adalah untuk meningkatkan produktivitas.
Karena kita tidak bisa tumbuh tinggi hanya dengan investasi capital spending untuk hard infrastructure saja.
Yang paling penting dan sulit adalah membangun manusia dan membangun institusi.
Bangun manusia itu butuh waktu lama.
Penciptaan, yaitu inception, sampai dia lahir.
Tapi kalaupun dia tidak stunting tapi environmentnya toxic.
Dia juga akan menjadi anak yang mental health problem.
Dan dia tidak akan menjadi manusia yang healthy dan produktif.
Jadi manusia adalah sebuah tanggung jawab yang panjang dan kompleks.
Orang lebih mudah bangun hotel langsung kelihatan, potong pita jadi dipakai.
Membangun suatu institusi dibutuhkan suatu membangun karakter bersama.
Dan itu luar biasa kompleks.
Karena tadi disebut saya sebagai hobinya sebagai menteri.
Ini adalah bukan seperti membalikkan tangan.
Tapi itu tidak menjadi excuse.
Kalau bilang kompleks, sulit, tidak berarti kemudian kita, oh kalau begitu kita nggak bisa.
Tapi jangan berharap seperti kita ceplok telur.
Dalam waktu 2 menit siap saji.
Dan oleh karena itu kita harus terus commit untuk membangun environment.
Dan di sini letaknya kita semua punya peranan.
Ada game changer dalam dunia ini yang juga harus kita manfaatkan.
Teknologi digital jelas menjadi sesuatu yang akan bisa memberikan.
Akselerasi dari berbagai pembangunan itu.
Komitmen terhadap climate change untuk preventing climate change disaster menimbulkan sekarang tumbuhnya apa yang disebut ekonomi hijau.
Transportasi, bahkan teknologi sampah atau waste management, itu semuanya aspek environment-nya dan climate change-nya.
Saya berharap kita semuanya bisa makin sadar mengenai hal itu.
Konsumsi plastik, bagaimana kita conserving, mau mulai melakukan konservasi dan juga hidup secara sirkuler.
Kita punya sumber daya alam yang sangat banyak dan baik.
Namun kita baru memulai proses hilirisasi.
Ini adalah sebuah komitmen policy.
Dan kita juga harus memanfaatkan geopolitik yang fragmented tadi.
Tidak menjadi excuse, tapi justru menjadi opportunity untuk kita bisa menarik industri di tempat kita.
Inilah apa yang disebut building block untuk membangun Indonesia maju.
Jadi kalau kita lihat, kita harus growth-nya cukup tinggi untuk create job dan mengurangi kemiskinan.
Growth yang tinggi hanya bisa didapat.
Dengan sumber daya manusia yang baik.
Institusi yang bersih dan berfungsi.
Dan meneruskan upaya nilai tambah hilirisasi.
Oleh karena itu kita juga perlu untuk terus menjaga terutama kelompok yang rentan dan tertinggal.
Inclusivity menjadi sangat penting.
Itu komponen yang harus terus kita lakukan.
Kalau kita lihat, maka kita bisa mengidentifikasi opportunity tadi, namun juga resiko yang muncul.
Kalau kita lihat resiko bagi Indonesia yang paling besar tetap pada kualitas SDM-nya.
SDM itu potensi karena Indonesia demografinya muda, tapi dia bisa menjadi resiko liability pada saat SDM-nya tidak ditingkatkan.
Makanya kita selalu debat bagus bicara tentang kesehatan, pendidikan, jaminan sosial.
Pada saat demografi kita masih muda, debat itu menurut saya baik dan sehat.
Kita boleh bicara dan meminjam negara lain seperti ini.
Karena kalau saya jadi Menteri Keuangan tuh sering juga orang-orang menyeletuk.
Mbok ya kayak Nordic country itu segala macam bebas sampai perguruan.
Dari lahir sampai dia perguruan tinggi dia nggak perlu bayar apa-apa.
Memang anak itu nggak bayar, yang bayar orang tuanya.
Taxnya bisa 65 sampai 70% dari income mereka.
Aku pernah punya teman di Bank Dunia, dia dari Finlandia.
Jadi kalau kamu dapat 100 ribu, kamu cuma dapat 30 ribu US dollar.
That's not punishable for you.
Enggak juga, tapi anak-anak saya semuanya masuk.
Sampai perguruan tinggi is free.
Orang anggap itu semuanya gratis, nggak ada yang bayar.
Di dunia nggak ada yang gratis, pasti ada yang bayar.
Kalau Anda kepingin yang lebih liberal seperti Amerika.
Makanya Ivy League inflasinya tinggi banget.
Kalau kamu terlalu mahal, anak-anak sekarang lebih senang ke Inggris atau ke Netherlands.
Kalau ke Inggris ya karena bisa nonton Liverpool tadi.
Atau ke Nederland yang lebih murah.
Jadi saya mau mengquote lagi ini untuk para Jesuit.
Pasar tidak dengan sendirinya menyelesaikan setiap masalah.
Seberapapun sering kita diminta meyakini dogma neoliberal.
Karena beliau Paus adalah di negara barat.
Apa pun problematika yang dihadapi, mazhab pemikiran yang miskin dan monoton ini senantiasa menawarkan resep yang sama.
Paus Fransiskus itu dari Argentina bukan?
Neoliberalism mempertahankan dirinya semata dengan merujuk pada teori-teori sakti tentang spillover atau trickle down.
Tanpa menggunakan istilah itu sebagai satu-satunya solusi bagi berbagai masalah sosial.
Tidak ada pengakuan memadai pada fakta bahwa spillover tidak menyelesaikan masalah proses persoalan ketimpangan.
Yang melahirkan bentuk kekerasan baru dengan mengancam kohesivitas sosial.
Kalau sebagai ekonom kita bacanya langsung kita ngerti.
Karena market memang tidak menyelesaikan masalah keadilan dan inklusivitas.
Market itu hanya kerja untuk efisiensi.
Jadi semua negara tidak boleh membiarkan market bekerja sendiri karena akan terjadi eksploitasi.
Di dalam masa kolonialisme itu yang disebut kolonialisme dan exploitation.
Itu selalu basisnya kapitalisme dan pure market mechanism.
Maka untuk menyeimbangkan, negara harus hadir.
Itu kata-kata politik indah.
Nah, ini Sri Mulyani hadir di sini, wakil negara kira-kira.
Jangan tepuk tangan dulu, karena negara itu juga punya masalah yang sangat berat.
Ada, oh ini negara hadir menyelamatkan kita dari market mechanism neoliberalism.
Do you think negara itu kayak malaikat gitu?
Negara kan manusia kayak saya gitu.
Negara hadir, dia harus dihadirkan.
Dan untuk bisa dia hadir, dia harus pakai APBN.
Jadi negara hadir tidak gratis.
Dia harus bisa dihadirkan.
Saya baru bicara tentang technicalitiesnya.
Kalau hadir maka dia harus dibiayai.
Kalau dia dibiayai maka dia harus ngambil pajak.
Saya baru dikasih kiriman.
Pak Prastowo, Lukas nomor berapa, Pak?
Supaya kelihatan bahwa saya knowledgeable katanya.
Saya mau menyampaikan bahwa ngurusin negara itu kita nggak kering.
Kita juga banyak diskusi yang philosophical juga.
Pak Pras mana Pak Pras? Kirim ke saya Pak Pras.
Jadi Lukas 19, kata Pak Pras.
Ini kalau salah berarti kotasinya dari Pak Pras ya.
Bahwa dia mengambil uang dari kelompok kaya.
Yesus datang dan dia mengatakan.
Dia melambai-lambaikan tangan si siapa itu namanya Pak Pras orangnya?
Aku nggak ngerti namanya, tapi kira-kira tahu.
Tapi kira-kira Yesus lagi berjalan.
Kemudian ada si Matius ya.
Akhirnya Yesus memutuskan datang ke rumahnya.
Orang nanya kenapa Yesus datang ke rumah orang yang kayaknya
Kira-kira benar nggak ya, Pak Pras? Nah.
Kalau kita salah kitab suci saya dimanain.
Itu nyebokin kalau bahasa.
Interpretasi saya sebagai Menteri Keuangan adalah kalau kita ngambil.
Tapi katanya, Bu, ini kan Zakius itu orang jahat.
Jadi kalau APBN ngambil dari pajak.
Separuh harus untuk orang-orang yang tidak mampu dan miskin.
Nanti kita lihat profil APBN kita ya.
And then disebutkan di bagian keduanya.
Dan buat mereka yang saya ambil.
Mereka akan dapat 4 kali lipat benefit.
Dalam pengelolaan APBN seperti ini.
Pendapatan diambil dari masyarakat.
Karena kita ada PTKP.
Saya udah nggak punya income.
Bahkan Anda menikmati hasil dari pajak.
Kalau di rumah-rumah para romo ada LPG yang 3 kilo.
Itu Anda menikmati hasil dari tadi.
Kalau listriknya di 900 VA atau 1200.
Itu menikmati subsidi banyak.
Jadi jangan bilang nggak menikmati APBN ya.
Dan tentu saja kita bisa mengurusin republik ini relatif aman.
Itu juga karena ada yang bayarin.
Nah, 50% dan 4 kali lipat itu.
Basically di dalam translation public finance management adalah.
Anda harus punya rezim pajak dan APBN yang progresif.
Yang makin lemah makin dipajakin tinggi.
Progresif itu artinya yang bagus.
Dan itu dipakai untuk equality.
Kan sama seperti pesannya Paus tadi.
Dan kita bangun public institution dan public goods.
Supaya Anda yang bayar pajak bisa menikmati manfaatnya 4 kali lipat.
Jadi mengelola APBN kalau kita makhluk beragama.
We are not just doing because kita seneng aja nyusahin orang dengan mungut-mungut.
Mengelola uang ribuan triliun.
For the sake of untuk kita kelihatan keren.
Dari perasaan kita sebagai umat manusia yang beragama.
Kita tahu bahwa ada misi keadilan yang kita bawa di situ.
Dan untuk itu masih banyak yang harus dibenahi.
Dan hadirnya itu ditopang dengan APBN.
Dan jaga risiko pembiayaannya.
Dan yang paling penting jangan korupsi.
Jadi jangan dipikir negara hadir itu negara tidak punya nafsu bagi dirinya sendiri.
Dari mulai pejabatnya sampai birokratnya.
Makanya dalam mengurus negara dan menciptakan kehadiran negara untuk mengoreksi neoliberalisme.
Seperti yang dikatakan Paus Fransiskus.
We have to make sure bahwa negara itu bersih.
Dia punya integritas, kompetensi, dan profesionalisme.
Kalau semua birokrasinya dan pejabatnya full of konflik kepentingan.
Kita sering berharap negara hadir menetralisir market, mengoreksi market failure.
Ini adalah bagian yang disebut institutional building.
Saya nggak tahu apakah saya perlu dua slide selanjutnya yang mungkin lebih technical.
Tapi anak buah saya, karena ibu kalau ke mana-mana kan ibu Menteri Keuangan, jadi harus lapor dong.
APBN kita sampai April kira-kira seperti ini.
Nanti kalau dikiranya saya bukan Menteri Keuangan.
Sri Mulyani tukang ngomong.
Ini pendapatan kita sampai dengan bulan April.
Belanja kita dan kita masih dalam posisi surplus.
Tapi kalau kita lihat sampai dengan April pendapatan kita sebetulnya mengalami tekanan growth-nya negatif.
Belanja kita agak naik tinggi karena kita kemarin ada pemilu.
Jadi banyak front end belanja.
Dan untuk tahun 2024 ini kita harus tetap jaga.
Karena alhamdulillah tahun lalu bagus 2022.
Defisit kita jauh lebih kecil dari yang tadinya didesain.
Ini memberikan kita a little bit buffer.
Karena tadinya kita menganggap bahwa penerimaan sekian, belanjanya sekian.
Defisitnya tadinya harusnya di atas 2%, ternyata kita defisitnya di bawah 1.
Ini memberikan kita a little bit buffer.
Agar transisi politik dan transisi kepada pemerintahan baru bisa tetap terjaga.
Untuk 2025 pemerintahan baru, karena berdasarkan siklus APBN tetap dipersiapkan oleh pemerintahan ini.
Tentu semuanya selalu menanyakan tentang makan siang gratis gimana, Bu?
Kita memberikan kerangka besar, amplop besarnya.
Ini loh APBN yang nanti kita sampaikan kepada pemerintahan baru.
Pendapatan seperti yang tadi saya sampaikan.
Ada tantangan, tapi kita akan coba terus reform dari sisi perpajakan kita.
Memperkuat institusi, membersihkan dari korupsi, meningkatkan investasi di bidang digital.
Sehingga proses bisnis prosesnya menjadi jauh lebih.
Atau mengurangi interaksi sehingga celah korupsi makin ditutup.
Kita juga melakukan pelayanan yang makin baik.
Itu tidak mudah kita bicara tentang 74 ribu Kementerian Keuangan.
Pajak sekitar 44 ribu, bea cukai 15 ribu.
Sehingga institutional building tidak boleh berhenti.
Namun kita juga sampaikan global environment akan terus dynamic.
Dan oleh karena itu tetap kita harus jaga berbagai kemungkinan dampak dari global spillover itu.
Dan kita harus tetap fokus pada investasi.
Jadi kalau investasi nanti adalah di SDM, ya memang itu adalah area of focus.
Itu merupakan prasyarat kita menuju high income country.
Jadi mau itu adalah dalam bentuk pendidikan, kesehatan, jaminan sosial.
Melalui menggunakan program makan siang atau makanan bergizi.
Memberikan ibu-ibu hamil, itu semuanya adalah memang tujuannya.
At the end, the most important asset dari republik ini adalah manusianya.
And that is exactly kalau kita lihat anggaran yang disediakan untuk pendidikan 20%.
Kesehatan hampir sekitar 6%.
Dan kemudian jaminan sosial itu sudah seperti tadi Zakius lebih dari 50% dari APBN kita.
Nah, tapi kita tidak boleh hanya cuma manusia tapi infra tidak dibangun.
Karena ya orang perlu untuk mendapatkan produktivitas dan juga mobilitas.
Sehingga kita akan terus berfokus kepada tadi.
Manusianya, institusinya, dan kemudian kepada infrastruktur.
Dan kita melakukan transformasi ekonomi menciptakan nilai tambah tinggi.
Terima kasih, ini adalah bagian penutup.
Paus Yohanes Paulus II tahun 1991 menyampaikan.
Negara memiliki kewajiban untuk menjamin kebaikan bersama.
Basically kalau dalam bahasa ekonomi itu adalah public goods.
Dan memastikan bahwa setiap sektor kehidupan sosial tidak terkecuali.
Semua berkontribusi untuk mencapai kebaikan bersama tersebut.
Sembari menghargai otonomi dari setiap sektor.
Basically, fungsi negara menciptakan fondasi yang kuat.
Fondasi yang kuat itu adalah institusi.
Institusi birokrasi, penegak hukum, kepastian hukum, pengadilan.
Itu semuanya menciptakan fondasi keamanan dan kepastian.
Bisa thriving, bisa bekerja secara baik.
Dan kemudian berkontribusi pada perjuangan untuk mencapai.
Negara Indonesia maju, masyarakat adil dan makmur.